Kami juga sayang sekali sama kamu.
Saat ini Raja sedang sakit keras.
Karena dia terus-menerus memikirkan kamu.
Terus gimana Bapak tahu kalau Rima anak raja?
Bisa aja kan aku bukan anak raja.
Waktu itu Bapak menemukan kamu di hutan.
Dengan memakai kalung ini.
Jadi kita besok menurut
Ya, tanpa harus memikirkan kayu bakar ini.
Ibu, biar ibu yang menghadapi serigalanya.
Bu Rimut.
Untung aja Bapak datang.
Kan Bapak udah bilang, jangan masuk ke dalam hutan ini kalau nggak ada Bapak.
Banyak binatang buasnya.
Kaki bapak ini kan pincang juga gara-gara digigit binatang buas.
Iya, Pak. Tadinya ibu juga nggak mau pergi.
Tapi kan kayu bakar di rumah udah habis.
Lagian Bapak sih nggak pulang-pulang dari kota.
Pak, emang di kota sedang apa?
Ada apa, Pak?
Udah yuk, kita pulang.
Biar kayunya Bapak yang bawa.
Bantu Bapak ya.
Oh ya Pak, ada kabar apa dari kerajaan?
Orang-orang di istana lagi ramai membicarakan tentang raja yang jatuh sakit.
Beliau sedih sekali karena anaknya yang hilang sudah 6 tahun nggak ditemukan.
Bu, apa nggak sebaiknya Rima kita kembalikan saja ke istana?
Kasihan Raja, sampai jatuh sakit memikirkan dia.
Pak, Ibu sudah menganggap Rima sebagai anak sendiri.
Dari dulu kan Bapak tahu ibu itu sangat mengharapkan punya anak.
Iya, Bu. Tapi Rima itu bukan milik kita.
Dia anak raja negeri ini.
Kalau tahu bakal begini, Bapak dari dulu nggak akan mengizinkan ibu untuk merawat Rima.
Harusnya waktu kita temukan dulu, langsung kita kembalikan.
Jadi benar, Tima bukan anak bapak sama ibu.
Kami juga sayang sekali sama kamu.
Saat ini Raja sedang sakit keras.
Karena dia terus-menerus memikirkan kamu.
Terus gimana Bapak tahu kalau Rima anak raja?
Bisa aja kan aku bukan anak raja.
Waktu itu Bapak menemukan kamu di hutan dengan memakai kalung ini.
Di balik kalung ini ada tertulis nama kamu.
Anak ketiga dari Raja Prabu Selang.
Di kalung ini juga ada lambang kerajaan.
Sebenarnya ibu gak mau berpisah sama Rima.
Rima harus pulang ke istana.
Kamu tidak boleh mengatakan siapa diri kamu sebenarnya.
Sepertinya.
Kita udah nggak bisa bertemu lagi deh.
Besok aku harus ke istana.
Aku udah memelihara kamu sejak kamu masih kecil.
Aku pasti merindukan kamu.
Seandainya kamu bisa bicara.
Karena kamu bisa bicara.
Semua berkat kalung yang kamu pakai itu.
Kalung itu adalah kalung sakti.
Yang bisa mengabulkan permintaan kamu.
Dan bisa mengusir binatang buas.
Berkat kalung itu juga, aku bisa tahu banyak hal.
Rima, aku ingin ikut pergi bersamamu.
Aku nggak mau ditinggal di sini.
Aku akan mencari tempat untuk kamu.
Dia ada di luar tadi.
Rima, kamu yakin akan membawa ikan itu?
Benar, kamu mau bawa?
Rima yakin banget kok.
Lima juga senang bawa ikan ini.
Kamu ini gimana sih?
Kalung ini bukan cuma untuk mengusir binatang.
Tapi kalung ini adalah kalung sakti.
Jadi kamu harus menjaga baik-baik kalung ini ya.
Bu, Rima berangkat dulu ya.
Kelihatannya kamu
Mama juga lapar.
Kita makan dulu.
Waduh, air minumnya habis lagi.
Ya udah kalau begitu Bapak cari minum dulu.
Kamu tunggu di sini ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Monyet, jangan ambil makananku.
Rima, Rima, cepat kejar monyet.
Matinya.
Jangan lari kamu.
Monyet, jangan ambil nasiku.
Monyet.
Waduh, ke mana sih Rima?
Rima, Rima, gunakan kalung itu untuk menangkap monyet.
Tapi gimana caranya?
Kamu harus berdoa dengan sepenuh hati.
Tolong kembalikan bekalku.
Makanya jangan suka.
Mengambil milik orang lain. Gitu kan akibatnya.
Kita ada di mana?
Rima, lebih baik.
Berputar. Terima.
Paling-paling dia cuma pulang ke rumah.
Mungkin dia masih kangen sama ibunya.
Kita juga belum nemuin Bapak dari tadi.
Rima, jangan khawatir.
Bapak Jaka pasti akan menemukan kita.
Aduh, Bapak pasti khawatirin kita.
Jangan menangis, Rima.
Kita pasti bisa menemukan Bapak Jaka.
Lebih baik kita jalan lagi.
Tolong.
Kamu dengar gak ada suara minta tolong?
Aduh, aku takut nih.
Kita lari aja yuk.
Jangan takut, Rima.
Kamu kan punya kalung sakti.
Lebih baik kita tolong mereka.
Enggak, aku gak mau.
Aku takut, aku nggak mau.
Rima, kewajiban manusia adalah saling tolong-menolong sesama manusia.
Siapa tahu aja orang yang kita tolong itu tahu jalan di hutan ini.
Udah, baiklah. Yuk.